Yang Maha Besar.
Subhanahu wa taala. Kita semua sama, Raden, sama-sama kecil di hadapan Allah. Astagfirullahaladzim. Benar, Syekh. Allah Subhanahu wa taala yang
Saat ini keadaan Raka Walangsungsang.
Sudah menjadi lebih baik, Rai.
Karena sudah ditangani oleh Nyi Iroh.
Dan berkat Syekh Mursa.
Syekh Mursam sudah.
Membebaskan Nyi Iroh dari totokan.
Dan sudah pulih sedia kala.
Terima kasih, Syekh Mursa.
Ada panggilan alam.
Nyai teh ada panggilan alam.
Ini juga tutup mata dulu.
Anu bener nutup.

Sudah belum? 2010.

Cepat sembuh, Nak.
Sampai kapan kamu akan terbaring seperti ini?
Jangan membuat ibunda khawatir.
Yunda, bagaimana keadaan Raden Walang Sungsang?
Lebih baik, Rai.
Harapan hidupnya lebih besar.
Tapi tetap, Rai.
aku sangat mencemaskannya
Aku sangat mencemaskannya.
Aku mengerti perasaanmu, Yunda.
Semoga Raden Walang Sungsang segera sembuh.
Seperti sedia kala.
Terima kasih, Rai.
Doamu sangat menguatkanku.
Pemuda sebaik Raden Walang Sungsang.
Masih saja ada yang ingin mencelakai.
Apakah Yunda tidak mendengar?
Bahwa ada orang yang ingin mencelakai Nyi Iroh.
Kalau bukan untuk mencelakai Raden Walang.

Rai.
Tujuan sebenarnya adalah putraku.
Pembunuh itu mengincar putraku.
pembunuh itu mengincar puteraku
Begitulah yang aku dengar.
Dari guruku dan Syekh Nurjati.
Mereka mengatakan itu.
Yunda bisa menanyakannya langsung pada guruku.
Atau Syekh Nurjati.
Nanti akan aku tanyakan, Rai.
Senang hati, Yunda.
Terima kasih, Rai.
Semua berjalan sesuai rencanaku.
Maaf Raka, aku ingin menanyakan sesuatu.
Apakah benar orang yang meracuni Nyi Iroh sebenarnya tujuan utamanya adalah putraku Walang Sungsang?
Dia yang menginginkan kematian putraku. Apakah itu benar, Raka?
Rai Kentring Manik yang mengatakannya.
Dia mendengar pembicaraan Raka dengan Syekh Guru.
Ini baru sebatas kecurigaanku saja.
Belum cukup bukti untuk mengarah ke sana.
Siapa yang Raka curigai?
Perempuan tua itu.
Harus segera aku habisi.
Mumpung dia sedang di luar tanpa pengawalan Sancang Lodaya bodoh.
Aku harus secepatnya memanggil siluman kepiting.
Awas kamu perempuan tua.
Aku memanggil.
Datanglah.
Kami siluman kepiting.
Siap.
kami siluman kepenting
kami siluman kepenting